Tokoh muda Papua Samuel Tabuni meminta pemerintah menarik pasukan keamanan di wilayah Papua dan Papua Barat.
Ini dinilai sebagai salah satu cara meredakan suasana yang panas di Papua.
Di hadapan Menko Polhukam Wiranto, Samuel dan sejumlah tokoh lintas generasi Papua meminta pemerintah menarik pasukan keamanan di wilayah Papua dan Papua Barat.
Pemerintah diminta membuat tim yang bertugas memetakan wilayah mana saja yang perlu dijaga pasukan keamanan.
Samuel menilai ini adalah cara efektif meredam amarah warga Papua terhadap pemerintah.
Samuel juga mengimbau seluruh warga lokal memberi ruang kepada pemerintah untuk bekerja dan menuntaskan persoalan ini. Dan saya mohon kepada
Kalau saat ini kan yang saya ini lebih concern pada manusianya ya.
Saya tidak lihat jalan yang dibangun itu atau apa pun yang dibangun di sana.
Tapi saya lihat manusia ini menjadi korban.
Memang ada korban sebelumnya.
Tapi ada sebab akibatnya di situ.
Nah, karena itu yang hari ini saya ingin sampaikan kepada teman-teman media adalah pasukan itu ditarik.
Itu pernyataan saya tadi ke Pak Menko.
Supaya masyarakat saya bisa kembali dan tinggal aman, nyaman, lalu berpikir bagaimana membangunnya.
Itu ada pemerintah daerah di sana dengan semua kewenangan yang ada.